jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru

Seperti yang dilaporkan tadi dari M. Jamil, saat ini jumlah total yang sudah terinput ada datanya adalah 22 kasus ya, 22 kasus.
Di mana tadi ada yang meninggal 12 kasus, 10 di Jamil, 2 di luar M Jamil.
Kemudian masih ada yang dalam perawatan, 6 kasus.
Sisanya ada yang sembuh, ada yang sembuh dengan tetap ada gangguan ginjalnya.
Ada yang sembuh dengan.
Gangguan ginjalnya sudah membaik ya.
Nah, itu ada istilahnya ada gejala-gejala sisa, ada yang sembuh sempurna yang pulang ke rumah.